Jumat pagi, jabatan Kepala Staf TNI Angkatan Udara resmi diserah terimakan kepada Marsekal TNI Yuyu Sutisna.
Sebelumnya jabatan Kepala Staf Angkatan Udara dirangkap oleh Marsekal TNI Hadi Tjahjanto.
Yang kini bertugas sebagai Panglima TNI.
Upacara serah terima jabatan berlangsung di Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Upacara juga dihadiri sejumlah petinggi TNI, purnawirawan dan pejabat negara lainnya.
Seperti Menko Polhukam Wiranto serta Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Sebelumnya, serah terima Marsekal Yuyu sudah dilantik sebagai Kepala Staf TNI Angkatan Udara pada hari Rabu lalu di Istana Negara.
Panglima TNI menegaskan Marsekal TNI Yuyusutisna untuk melanjutkan pembangunan kekuatan TNI AU.
Yang kini memasuki rencana strategis atau Renstra kedua.
TNI AU akan memperkuat diri dengan pesawat tempur Su-35, pesawat angkut Hercules terbaru tipe J, radar, serta helikopter baru.
Dalam Renstra kedua ini, kita masih menunggu kedatangan pesawat pengganti F-5.
Yang hampir 1,5 tahun para penerbang tidak terbang dengan pesawat tersebut.
Yang kedua adalah pemenuhan akan kebutuhan radar.
Saat ini yang eksis radar TNI Angkatan Udara adalah 20.
Dalam Renstra kedua dan ketiga nanti kita perlu penambahan 12 radar lagi.
Skalanya nanti 6-6 ataukah nanti.
Itu nanti akan dihitung oleh Kepala Staf Angkatan Udara.
Termasuk penambahan pesawat-pesawat transport pengganti pesawat Hercules.
Kami merencanakan Hercules akan menggantikan dengan tipe Hercules yang sama.
Namun tipenya akan kita tingkatkan menjadi tipe J, termasuk pesawat-pesawat angkut ringan dan helikopter.